MS, pesepeda motor ini tidak terima saat dirinya ditegur aparat kepolisian.
Ia ditegur polisi lantaran tidak menggunakan masker secara benar.
Saat razia PSBB di Jalan Raya Bebek, Jonggol, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Kendati kasusnya sempat damai dan MS dipulangkan.
MS kembali datang ke lokasi yang sama.
Dan melakukan pemukulan terhadap ketua Karang Taruna desa setempat.
Di belakang tenda lokasi pemeriksaan PSBB di Jalan Bebek tersebut.
Bupati Bogor yang mengetahui kejadian ini meminta kepada polisi.
Agar MS diproses sesuai hukum yang berlaku.
Mungkin karena kurang edukasi atau keegoisan dari pengendara motor tersebut.
Sehingga mengakibatkan teraniayanya Ketua Karang Taruna.
Saya sudah pastikan bahwa ini tindakan pidana dan oknum tersebut harus diproses hukum.
Razia rutin untuk menegakkan peraturan selama PSBB berlaku di Kabupaten Bogor.
Terus dilaksanakan aparat gabungan.
Guna mengantisipasi penyebaran virus corona.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.